Pimpinan Pondok Pesantren Darut Tauhid, Kiai Haji Abdullah Gymnastiar atau yang biasa disapa Aa Gym,
Meminta masyarakat Indonesia menjaga keberkahan bulan suci Ramadan dari hiruk pikuk pemilihan presiden.
2019. Aa Gym mengingatkan pentingnya menjaga keberkahan bulan suci Ramadan dari emosi pemilihan presiden 2019.
Menurut Aa Gym, seluruh pihak hendaknya menahan diri dan lebih mementingkan kepentingan bangsa dan negara.
Menurut Aa Gym juga segala perbedaan harus disikapi dengan bijaksana.
Segala persoalan sebaiknya diselesaikan melalui saluran atau aturan yang berlaku agar bangsa ini tetap utuh. Episode negeri kita memang saat ini sedang menuntaskan Pilpres. Tentu kita semua harus punya satu kata kunci, yaitu menahan diri, mengendalikan diri, agar Ramadan ini benar-benar menjadi saat yang sangat penting rekonsiliasi dari negeri kita ini. Walaupun ada perbedaan pendapat, tetapi jangan disikapi dengan emosional. Kita gunakan